Ini daerah padat yang sepi.
Wajar aja kalau maling jadiin daerah ini buat sasaran operasinya.
Biasanya kalau habis ada yang kemalingan, warga jadi waspada.
Kadang-kadang ada yang sengaja nungguin jemuran.
Ada juga yang sengaja ngejebak maling tapi malingnya nggak nongol-nongol.
Ibu mau ke Cipete?
Kalau pakai taksi, ngapain saya nyetop bajai?
Ini udah kira-kira, Bu.
Kalau mau pasti, nggak bisa.
Kan nggak pakai argo.
Ini kan bajaj, masa nggak bisa ditawar sih?

Kok nggak mau?
Saya udah terlanjur kesel tahu.
Dari tadi taruh 5.000 nggak mau.
Sama dong kayak ibu yang tadi.
Ibu yang mana?
Yang mau naik bajaj saya, tapi nggak jadi.
Bukan ibu yang begini.
Oh.
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Oke.
aku mau ke rumah
Halo?
Bajunya nggak jadi.
Mbak yang kemarin.
Eh, abang bajaj yang kemarin.
Udah deket kan?
Berarti nggak pakai bajai.
Hati hati di jalan ya.
Masih pagi udah ke sini.
Emangnya udah dapat banyak penumpang jam segini mau istirahat?
Ada truk mau lewat.
Lilis katanya kemalingan juga.
Hah?
Baju beberapa potong, segitiga pengaman, sama kacamata.
Segitiga pengaman sama kacamata.
Kok segitiga pengaman sama kacamata dijemur?
Kok segitiga pengaman sama kacamata dijemur?
Oh, yang Lilis maksud segitiga pengaman sama kacamata.
Kenapa nggak bilang daleman aja?
Pakai istilah segitiga pengaman sama kacamata segala.
Saya juga kemalingan.
Yang bikin saya sedih.
Yang warna biru kembang-kembang itu masih baru.
Yang kembangnya kembang ros.
Bukannya udah lama.
Kalau buat saya.
Hitungannya masih baru.
Baru 2 kali lebaran.
Sekarang di sini lagi musim maling jemuran.
Udah 5 rumah yang kemalingan.
Sudah ada tindakan dari RT?
Sudah lapor sama RT.
ya ada apa
sudah lapor sama rt
apa tindakan rt
Hanya menerima laporan tidak akan menyelesaikan masalah.
Harus ada tindakan nyata.
Bang, bajainya geser.
Ada truk mau lewat.
Truknya aja yang muter.
Kalau muter.
ntar bensinnya habis
Perempuan.
gak mau lewat mau lewat
Bensinnya habis.
Orang yang jemurannya pernah kecurian.
Selain kamu sama Empok.
Marpuah atau Marpuah?
Orang yang jemurannya pernah kecurian.
Selain kamu sama Mpok Marpuah.
Yang saya tahu cuma Bu Mumun.
Bu Mumunnya nggak usah pakai manyun.
Oke, kalau begitu kita sekarang ke rumah Bu Mumun.
Ke rumah Bu Mumun?
Emangnya rumah Bu Mumun di mana?
Makanya kalau nggak tahu jangan jalan duluan.
ini rumah bu mumun
ini rumah bu mumun
kau mau kemana
kau mau kemana
kau mau kemana
Tanggal berapa jemuran ibu kemalingan?
Kemalingannya nggak tahu jam berapa.
Sebagian udah nggak.
Jemuran apa aja yang hilang?
Ngapain sopir bajaj nanya-nanya soal jemuran saya yang kemalingan?
Mau tahu aja.
Dasar kurang kerjaan.
Bu Mumun nggak bisa diajak kerjasama.
Banyak rumah tapi sepi.
Yang lelaki kan rata-rata kerja.
Sebagian juga kerja.
Yang nggak kerja?
Ya di rumah.
Kok nggak kelihatan?
Ya kan di rumah.
Kalau keluar rumah baru kelihatan.
Yang nggak sekolah ada.
Main gak tahu ke mana.
Di sini banyak binatang piaraan ya?
Banyak sih enggak, tapi ada.
Kamu tahu persamaan manusia dengan binatang?
Sama-sama punya otak.
Kamu tahu bedanya?
Manusia mikir, binatang enggak.
Makanya kalau manusia pergi ke WC.
Kalau binatang, suka-sukanya dia, di mana aja.
Ini daerah padat yang sepi.
Wajar aja kalau maling jadiin daerah ini buat sasaran operasinya.
Biasanya kalau habis ada yang kemalingan, warga jadi waspada.
Kadang-kadang ada yang sengaja nungguin jemuran.
Itulah pinternya maling.
Dia bisa membaca situasi.
Itu yang punya rumah bukan?
Kalau bukan yang punya rumah, berarti.
Bukan yang ngejar.
Malah berdiri di sini.
Tadi larinya ke mana?
Ini gak sih?
Mau dilatih sama om yang lebih jago?
Pasti ke arah jalan gede.
Om, latih main bola dong.
Saya bukan pelatih bola.
Kata Omen tadi.
Kalau ketemu om yang pakai baju merah,
Suruh dilatih aja.
Om yang tadi itu siapa?
Orang.
bukan yang baru baru

Caranya.
Bukan yang barusan kali.
Ya udah, kita main bola lagi aja.
Supaya menghambat langkah saya.
Itu namanya strategi.
Nggak ngerti ah.
Ya udah kalau nggak ngerti.
jalannya nggak usah sambil ngobrol
Tiga, cuma susah sekarang kalau sembuhnya itu.
akang mau kemana
ke arah jalan gede
Kalau nggak.
kalau gak tau
Jangan suka jalan duluan.
Jalannya salah ya?
Jawab dulu dong.
Iya, salah.
jawab dulu dong
Lihat orang pakai ransel lewat sini?
Main gitarnya jangan begitu, berisik.
Bukan begitu dipetik.
Dipetik, emangnya jambu.
Saya dikejar-kejar orang, Bang.
Tas saya mau diambil, Bang.
Eh, siapa lu?
Rampok apa jambret?
Bukan. Kalau berani jangan sama Mas-mas Katro.
Kang Parman mau diapain?
Dia mau ngerampas tas orang.
Saya bukan mau merampas tasnya.
Mau nangkep orangnya.
Emangnya kenapa mau ditangkap?
Dia maling jemuran.
Terus dia kabur.
Daerah sini udah banyak orang yang kehilangan jemuran.
Jangan-jangan dia lagi orangnya.
Kejar. Saya juga.
Kamu nggak usah ngejar.
Tapi kalau mau ikut, boleh.
Jangan lari, jalan cepet aja.